Mewakili suara dan juga aspirasi publik. Apakah masih demikian? Anda menyaksikan Breaking News CNN Indonesia.
Saya Reinhard Sirait. CNN Indonesia Breaking News. Awas, Pak! Hati-hati! Kabel, kabel live, kabel live. Ya, hari ini gelombang aksi mahasiswa masih terjadi di sejumlah wilayah di tanah air. Aksi unjuk rasa di depan gedung Dewan Perwakilan Rakyat.
Melakukan pelemparan ke arah polisi.
Bentrokan ini terjadi akibat mediasi yang dilakukan kepolisian dengan mahasiswa tidak mencapai titik temu.
Polisi mendorong mundur mahasiswa dengan water cannon, namun massa tetap melawan ataupun melakukan perlawanan dengan lemparan berbagai benda hingga membakar ban.
Gas air mata dilontarkan untuk mencegah konsentrasi massa mahasiswa yang sudah memblokade jalan arteri Gatot Subroto dan tol dalam kota.
Aksi demonstrasi mahasiswa di gedung DPR MPR kembali berlanjut selepas maghrib.
Dihalau petugas keamanan, ratusan demonstran berlarian menjauh dari gedung DPR.
Gambar ini diambil dari dalam halaman belakang gedung DPR MPR sekitar pukul 7 Selasa malam.
Aparat keamanan menghalau mahasiswa yang berunjuk rasa.
Mahasiswa berlarian menjauhi pintu gerbang belakang gedung DPR MPR dan terus dihalau hingga melewati.
SMA Negeri 24 mendekati rel kereta api Stasiun Palmerah.
Dari tempat tim CNN Indonesia berdiri, suara tembakan gas air mata terdengar jelas.
Saat dihalau mundur, mahasiswa juga terlihat beberapa kali menyalakan api di tengah jalan.
Unjuk rasa ratusan mahasiswa gabungan di kantor DPRD Sulawesi Selatan diwarnai bentrokan.
Aksi ratusan mahasiswa dari berbagai kampus ini mulai memanas setelah mahasiswa membobol.
Tembok kantor DPRD Sulawesi Selatan.
Unjuk rasa yang bertepatan dengan pelantikan anggota DPRD Sulsel.
Hasil pemilihan legislatif tahun 2019 ini memprotes sejumlah rancangan undang-undang yang sedang dikebut pengesahannya di DPR.
Mahasiswa kemudian melempari polisi yang menjaga pintu masuk kantor DPRD Sulawesi Selatan dengan batu.
Aksi pelemparan ini berlangsung cukup lama dan dibalas dengan tembakan gas air mata oleh polisi.
Masa baru terkendali setelah polisi mengejar.
Dan membubarkan mahasiswa dengan tembakan gas air mata dan kendaraan taktis yang menyemprotkan air.
Polisi menangkap sejumlah mahasiswa yang diduga sebagai pemicu bentrokan.
Aksi unjuk rasa ribuan mahasiswa di kantor DPRD Sumatera Utara.
Berlangsung ricuh, petugas terpaksa menembakkan gas air mata ke arah massa.
Anarkis melempari petugas dengan batu.
Yang menuntut revisi Undang-Undang KPK dan kebakaran hutan berlangsung damai dengan membakar ban bekas.
Mahasiswa yang membawa spanduk dan juga atribut mulai anarkis dengan berusaha memaksa masuk ke kantor DPRD Sumut dengan merusak kawat berduri dan juga pintu gerbang.
Mahasiswa juga melemparkan batu dan juga botol air mineral ke arah petugas.
Kondisi semakin tidak terkendali hingga akhirnya petugas terpaksa mengerahkan water cannon dan menembakkan gas air mata ke arah massa aksi.
Sementara itu, aksi mahasiswa yang tergabung dalam Aliansi Mahasiswa Semarang Raya yang menyatakan mosi tidak percaya kepada DPR di kota Semarang diwarnai insiden jebol pagar.
Namun aksi berjalan kondusif tanpa ada bentrok sedikit pun dengan aparat kepolisian.
Kepolisian menjamin tidak akan menangkap mahasiswa yang menjebol pagar kantor Gubernur Jawa Tengah.
aksi unjuk rasanya
Rasa mahasiswa di depan gedung DPRD Solo Selasa siang berakhir rusuh.
Bentrokan yang terjadi antara pengunjuk rasa dengan polisi diduga dipicu oleh aksi provokator yang mengajak massa untuk mendesak dan mendorong petugas yang berjaga di depan pintu gerbang kantor DPRD Solo.
Aksi saling dorong pun tidak terhindarkan.
Polisi menembakkan gas air mata ke kerumunan massa untuk membubarkan aksi.
Mahasiswa yang dipukul mundur dengan gas air mata kembali dengan membalas dengan melemparkan benda yang ada di sekitar mereka ke arah polisi.
aksi yang terjadi antara pengunjuk rasa dengan polisi diduga dipicu oleh aksi provokator yang berjaga di depan gedung dprd solo selasa siang berakhir rusuk
Gabung dalam Aliansi Mahasiswa Tegal, Jawa Tengah Selasa siang menggelar unjuk rasa. Mereka berdemo untuk memprotes revisi Undang-Undang KPK dan rancangan Undang-Undang KUHP. Para pendemo ini berasal dari dua organisasi mahasiswa.
Himpunan Mahasiswa Islam dan Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah dari Universitas Pancasakti, Poltek Harapan Bersama, Stikes Bamada, dan Stimik IMI Tegal.
Aksi massa ini dimulai dari titik kumpul di Jalan Kolonel Sugiono.
Kemudian masa berjalan kaki menuju DPRD Kota Tegal.
Masa berunjuk rasa menolak revisi Undang-Undang KPK dan pengesahan RUU KUHP.
Serta pembentukan Dewan Pengawas yang dipilih oleh DPR.
Suasana sempat memanas saat peserta aksi tidak bisa menemui pimpinan dewan.
Mereka kemudian membakar sejumlah ban bekas di halaman dewan.
Ratusan mahasiswa dari berbagai universitas di kota Tasikmalaya, Jawa Barat turun ke jalan menggelar aksi unjuk rasa.
Sejumlah mahasiswa juga sempat mengajak rekan-rekan mahasiswa lainnya yang masih belajar di dalam kelas untuk bergabung.
Sejumlah dosen perguruan tinggi mengaku tidak bisa berbuat banyak meski sudah menyiapkan materi perkuliahan.
Mereka membiarkan mahasiswa mengikuti aksi dengan alasan.
Untuk pengalaman dan perubahan bangsa yang lebih baik.
Dalam orasinya, mahasiswa menuntut anggota DPR RI dan pemerintah membatalkan pengesahan RKUHP, RUU KPK, dan juga RUU Pertanahan.
Kericuhan terjadi saat aparat membubarkan massa mahasiswa di depan gedung DPR RI Jakarta.
Berikut ini laporan koresponden CNN Indonesia Arya Dita dari kawasan gedung DPR.
Di Senayan, Jakarta beberapa saat yang lalu. Ya, saat ini sudah pukul 18.00 waktu Indonesia Barat atau jam batas akhir di berlangsungnya aksi unjuk rasa, dan saat ini para massa yang tadi melakukan aksi yang demonstrasi di depan gedung DPR sudah dipukul mundur oleh pihak kepolisian. Saat ini mereka terpecah menjadi dua, sebagian sudah mengarah ke arah Senayan lewat jalan Gerbang Pemuda, sementara itu
Mereka juga ada yang mengarah ke arah Semanggi. Saat ini bila Anda bisa lihat di depan saya ada pihak kepolisian, mereka menjaga supaya memang massa tidak kembali ke arah depan kompleks gedung MPR DPR.
Baik, kita akan coba sekarang mengarah ke arah massa.
Di mana kita lihat mereka masih ramai berkumpul.
Perlu diketahui bahwa batas akhir diberlangsungkannya untuk aksi unjuk rasa sudah habis.
Dan memang seharusnya mereka sudah membubarkan diri.
Tapi Anda bisa lihat sendiri, mereka masih bertahan.
Sebagian juga ada yang di jalan tol.
Dan saat ini ada yang di Semanggi.
Ada juga yang di atas di flyover.
Kita lihat dari pihak penjagaan, dari pihak keamanan juga.
Supaya memang titik-titik strategis tidak sampai dikuasai oleh pengunjuk rasa.
Dan lagi-lagi pengunjuk rasa masih melakukan aksi lempar ke arah kita.
Kita berharap bahwa memang situasi ketegangan ini dapat segera mereda.
Sehingga memang aksesibilitas masyarakat tidak terganggu.
Arya Ditotama, Andra Anhar, Jakarta.
Dan untuk mengetahui situasi terkini dari gedung DPR RI di Senayan, Jakarta,
Kami akan bergabung.
Dengan koresponden ada Teddy Zuhari di luar gedung DPR.
Teddy, selamat malam.
Silahkan Anda gambarkan situasi terkini di sekitaran gedung DPR.
Apakah masih terjadi bentrokan antara massa dengan aparat di sana atau seperti apa?
Selamat malam, Reinhard.
Saat ini saya ada di halaman belakang dari gedung DPR.
MPR Senayan, tepatnya di area parkir motor.
Yang juga posisi saya berdiri ini tidak jauh dari pintu gerbang.
Halaman belakang dari gedung DPR MPR Senayan.
Kalau Anda bisa lihat di belakang saya,
Ini ada titik api yang dinyalakan oleh para mahasiswa yang melakukan aksi demonstrasi.
Terlihat beberapa sampai saat ini dari beberapa menit lalu.
Masih terjadi atau masih berlangsung.
Yang memukul mundur atau menghalau mundur para mahasiswa yang melakukan aksi demonstrasi.
Sedikit saya sampaikan juga, Reinhardt.
Bahwa tadi saya melihat KRL yang melintas di area Palmerah ini.
Di stasiun Palmerah.
Memang kereta berjalan sangat lambat.
Malah tadi saya juga melihat ada kereta yang bahkan stop.
Ini juga arus lalu lintas.
Seperti tidak terkendali.
Ada warga yang datang dari arah yang berlawanan.
Kemudian juga selain mahasiswa.
Saya juga sepertinya melihat ada warga yang juga ikut berbaur.
Dengan mahasiswa yang melakukan aksi unjuk rasa.
Sampai pukul 21 lebih 12 menit malam ini, Reinhardt.
Dan di area parkir ini.
Saya juga melihat masih ada ratusan.
Karyawan dari gedung DPR MPR yang sepertinya tidak bisa keluar.

Terbukti lihat banyak sekali kendaraan mereka yang masih tertahan di sini.
Saya juga melihat.
Mohon maaf ini kondisinya gelap.
Karena saya tadi mencoba mengkonfirmasi.
Bahwa biasanya di area parkir ini.
Penerangan diadakan dan cukup untuk bagi karyawan di gedung DPR MPR ini.
Ketika akan keluar dari area ini.
Tapi mereka tertahan.
Mungkin kamera bisa mengarah ke sebelah sana.
Terlihat banyak dari.
terlihat banyak dari pekerja atau karyawan dari gedung dpr mpr ini

Yang tidak bisa keluar dari lokasi ini.
Kendaraan juga tidak bisa atau tidak diperkenankan keluar.
Tadi juga saya masih mendengar, Reinhardt.
Tembak.
tembakan suara tembakan gas air mata
tembakan suara tembakan gas air mata

Yang dilontarkan oleh.

Untuk terus menghalau para pengunjuk rasa.
Saat ini posisi saya juga
Walaupun di dalam.
Area parkir gedung DPR MPR.
Tidak begitu jauh dari.
Aksi unjuk rasa.
Di sekitar stasiun.
Palmerah. Kalau untuk arus
Lalu lintasnya sendiri yang biasanya.
Memang di sini menjadi.
Perlintasan mereka yang menuju.
Ke arah hotel.
Mulia, kemudian arah.
Ratu Plaza yang
Datang dari arah Manggisan.
Misalnya bisa melintas.
Di area sini, tapi saya tidak melihat.
Sekarang ada kendaraan.
Baik, kami mengalami gangguan komunikasi.
Tapi dari laporan tadi sampaikan.
Tampaknya memang bentrokan masih terjadi.
Antara aparat dan juga massa yang masih.
Bertahan di sekitaran gedung.
DPR MPR. Kami akan terus memberikan
Perkembangan terbaru, tapi kami harus break.
Terlebih dahulu, kami akan segera kembali.
Saat lagi tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Anda kembali di CNN Indonesia Breaking News.
Dan kami mendapat informasi bahwa
Ada korban dari aksi mahasiswa.
Pada hari ini di Jakarta.
Kami akan konfirmasi.
Langsung dengan Agus Susetyo.
Kepala Manajemen Bisnis dari
RSPP. Selamat malam, Mas Agus.
Selamat malam, Pak.
Baik, Mas Agus di RSPP.
Betulkah ada korban dari mahasiswa?
Yang mungkin dirawat.
Baik, dari Rumah Sakit.
Pusat Pertamina dapat kami
Sampaikan bahwa sampai dengan saat
Ini ada.
76 korban yang masuk ke.
Instalasi unit gawat darurat kami.
Yang pasien dirawat itu rencananya ada.
Tapi masih perlu observasi di.
Pasien-pasien yang datang kebanyakan.
Itu kondisinya sesak.
Kemudian pasiennya kecapean.
Dan ada beberapa pasien yang
Hecting karena ada luka.
Terbuka, kemudian ada.
Juga kena benturan di kepala.
Kemungkinan patah tulang.
Sebanyak sekitar 6 orang.
Ya, baik. Baik, Mas Agus, dari korban-korban.
Sejauh ini baru hanya korban luka ya?
Tidak ada korban meninggal dunia atau
Korban tewas misalnya, tidak.
Sampai saat ini kami dapat laporkan dari
Rumah Sakit Pusat Pertamina.
Emergensi kami kondisinya meninggal.
Jadi paling tinggi untuk status.
Triase ataupun pemilahan.
Ke RSPP, tadi Anda sudah
Jelaskan kondisinya secara medis.
Atau menurut dokter ini sebabnya apa?
Sampai kemudian mahasiswa ini.
Kemudian mengalami lemah, sesak.
Nafas dan lain sebagainya, bahkan sampai ada yang patah tulang.
Untuk pasien yang kondisi
Sesak itu diakibatkan karena.
Air mata yang disemprotkan.
Dan beberapa juga lemasnya.
Itu karena kecapean, karena dia mungkin.
Kita juga nggak tahu di lapangan. Yang jelas pasiennya.
Kelelahan kondisinya sampai.
Ada beberapa juga yang.
Karena terinjak oleh.
Temannya, menurut penuturan beberapa temannya.
Ada yang terkilir, kemudian.
Ada juga yang patah tulang.
Oke, baik. Jadi sejauh ini.
Masih ada masih.
Pada apa ya, masih.
Berdatangan ke RSPP dan.
Belum ada yang terkonfirmasi akan.
Sampai saat ini masih ada penambahan pasien.
Kami belum bisa sampaikan penambahannya berapa.
Karena kita belum.
Update. Cuman untuk kondisi.
Pasien dirawat sendiri pun juga.
Belum sampai masuk rawat inap, tapi.
Rencana untuk indikasi rawat inap.
Kemungkinan ada dua pasien. Tapi masih.
Dalam batas observasi, Mas. Bisa naik.
Bisa turun. Oke, baik, terima kasih banyak.
Mas Agus Susetio untuk informasinya. Kami akan
Tunggu perkembangan terbaru soal.
Korban unjuk rasa mahasiswa yang.
Berdatangan ke Rumah Sakit Pusat.
Pertamina di Jakarta.
Dan memang gerakan mahasiswa.
Ini kembali memasuki musim semi saat.
Gelombang unjuk rasa meminta pembatalan.
Revisi Undang-Undang KPK dan sejumlah perundangan.
Kontroversial lainnya kepada.
Parlemen dan juga pemerintah. Setelah kita
Sibuk dengan keterbelahan politik pilkada.
DKI dan juga pencapresan, kini suara.
Mahasiswa menjadi variabel yang mungkin.
Kembali dipercaya mewakili suara dan juga.
Aspirasi publik. Apakah
Masih demikian, dan apa dan juga siapa?
Sebetulnya yang tengah dibela oleh mahasiswa saat
Ini kita akan berdiskusi bersama.
Dengan para aktivis mahasiswa yang sudah
Hadir, ada senior dan juga ada junior yang sudah hadir.
Malam hari ini di.
Studio CNN Indonesia. Di sebelah
Kiri saya sudah ada Ketua Umum PB.
PMII Agus Herlambang.
Selamat malam, Bung Agus. Terima kasih sudah.
Hadir dan juga yang ini.
Yang senior ada Bang Ray Rangkuti.
Ketua Dewan Mahasiswa UIN Jakarta.
Bang Ray Rangkuti dan kami.
Juga masih menunggu konfirmasi.
Dari Ketua Dewan Mahasiswa.
UIN Jakarta Sultan Rifandi yang
Kabarnya tengah berkoordinasi.
Mengenai kondisi terkini.
Dari rekan-rekan mahasiswa yang melakukan.
Demonstrasi hari ini. Bang Rey, selamat malam.
Malam, Terima kasih sudah hadir.
Menarik Bang Rey kalau kita melihat.
Fenomena ataupun gerakan mahasiswa beberapa.
Hari belakangan ini. Tapi sebelum
Hari ini pun sebetulnya.
PB mahasiswa dari PMI.
Juga sudah melakukan sejumlah.
Aksi dan juga demonstrasi di depan gedung KPK.
Apakah memang secara substansi?
PMII agak berbeda.
Sikapnya dengan mahasiswa.
Yang tengah berdemonstrasi.
Hari ini menolak undang-undang KPK. Apakah
Secara substansi memang PB PMII memang sikapnya.
Adalah mendukung itu atau bagaimana?
Sebenarnya? Pada prinsipnya.
Tentu saja sebenarnya.
Kita punya spirit yang sama dengan.
Kawan-kawan mahasiswa yang lain.
Kuat. Tapi mungkin kita beda.
Perspektif dan sudut pandang.
Tentu kawan-kawan mahasiswa yang turun hari ini.
Juga punya sikap yang lain.
Sikap dan perspektif yang lain.
Yang itu juga kita hormati, tapi juga kita memiliki.
Kajian tersendiri terkait dengan.
Khususnya Undang-Undang KPK. Kajiannya.
PMI seperti apa?
Sebetulnya? Ya, kalau di
Kaji di kita di internal PB PMII.
Revisi undang undang KPK.
Ini PBPMI tidak menemukan upaya-upaya.
Sehingga kita tidak punya alasan.
Lagi untuk menolak undang-undang itu.
Yang jelas tentu ini.
Agak berbeda kan, berbeda dengan.
Melakukan demonstrasi hari ini. Artinya memang
Ini sudah dikaji betul oleh PMI bahwa.
Menunjukkan sikap bahwa kami justru agak.
Berbeda dengan yang lain, itu bagaimana? Iya.
Tentu saja ini juga.
Di alam demokrasi perbedaan menjadi.
Sesuatu yang lumrah dan biasa.
Kami menghormati apa yang dilakukan kawan-kawan.
Dan kami juga punya sikap tersendiri.
Terhadap khususnya di Undang-Undang KPK ini. Oke.
Oke, baik. Sebelum ke Bung Ray Rangkuti.
Kita ada informasi juga ini mengenai.
Dari pengurus besar Pergerakan Mahasiswa.
Islam Indonesia atau PMII.
Kembali mengadakan aksi di depan.
Gedung KPK selain aksi bakar.
Ban, massa melemparkan telur ke
Massa yang membawa bendera pengurus besar PMII.
Mulai datang ke gedung KPK.
Ini sekitar pukul 5 sore. Aksi yang awalnya
Berlangsung damai, kemudian berangsur memanas.
Saat sejumlah pendemo membakar.
Ban. Dan dalam aksi ini massa
Menuntut Ketua KPK Agus Raharjo.
Mundur. Selain itu,
Mereka meminta pemimpin KPK 2000.
Segera dilantik dan KPK.
Tidak menjadi alat politik serta mendukung.
Pengesahan Undang-Undang KPK oleh.
Ya, baik, saya ke
Bang Ray Rangkuti kalau gitu. Bagaimana, Bang?
Melihat gerakan mahasiswa yang
Cukup masif belakangan ini.
Terutama juga pada hari ini ya.
Tapi tentu ada pembelahan juga.
Secara pendapat dan juga opini seperti yang disampaikan.
Oleh rekan rekan dari PMI.
Agak berbeda dengan yang melakukan.
Aksi hari ini Anda melihatnya seperti apa?
Kan kalau kita baca tuntutan mahasiswa sekarang.
Terangkum dalam 7 poin kan yang kita lihat tuh.
Jadi bukan hanya soal undang undang KPK, tapi.
KUHP, undang undang soal pertanahan.
Sumber daya alam ya, macam macam.
Pemasyarakatan. Tapi.
Di samping itu juga mereka berbicara tentang.
Pentingnya semacam reformasi.
Di institusi kepolisian ya macam macam.
Dan seterusnya gitu. Saya pikir yang
Berbeda antara mereka dengan mahasiswa itu cuma.
Undang-Undang KPK. Saya nggak tahu apakah Anda.
Setuju dengan KUHP yang sekarang atau tidak.
Kan nggak tahu gitu. Tapi kalau mahasiswa itu kan.
Semua itu. Karena kalau dibaca.
Memang satu rangkaian tuh. Baik.
KPK, KUHP, pemasyarakatan.
Tidak hanya KPK, undang-undang KPK saja.
Jadi semangatnya ini kalau saya lihat ya.
Baik di KPK, di KUHP.
Di pemasyarakatan. Memang.
Memberi hak istimewa kepada para koruptor.
Kebebasan warga sipil.
Itulah kira-kira itu. Apa hak istimewanya?
Pertama tentu saja karena jadi.
Jelimet tuh soal pemeriksaan, penyitaan.
Penggeledahan yang akan dilakukan KPK.
Kepada tersangka koruptor.
Nah, saat yang bersamaan.
Tuntutannya direndahkan di KUHP.
Dari 4 tahun yang semesti.
Dulunya sekarang menjadi 2 tahun.
Setelah mereka di penjara masih bisa nge mall.
Undang-undang pemasyarakatan itu kan.
Menyatakan bahwa bisa. Minta izin
Minta izin untuk pergi ke mall.
Kita udah tahu lah, nggak mungkin maling ayam.
Minta izin untuk nge-mall itu.
Nggak mungkin kira-kira gitu ya. Ini ya koruptor.
Yang bahkan nggak ada undangnya pun mereka.
Melakukannya seperti yang biasa kita.
Sering gitu loh kira-kira. Nah.
Oleh karena itulah kemudian.
Ada reaksi yang.
Begitu tinggi sekarang kita lihat.
Yang menurut saya.
Apa istilahnya itu ya?
Nggak ada nih koordinatornya gitu loh.
Ini persis seperti tahun 98.
Nggak ditemukan ini.
Pusatnya di mana gitu.
Titik kumpulnya di mana enggak.
Muncul secara serentak gitu.
Nah, ini secara serentak ini menurut Anda faktornya apa?
Karena ada isu yang sama kah?
Iya, karena saya sebutkan tadi. Jadi ini rangkaian yang.
Yang orang baru mungkin.
Menyadarinya dengan tepat setelah undang-undangnya.
Muncul itu kan ke mereka adalah soal perlunya.
Dewan Pengawas. Tapi seperti apa Dewan Pengawas ini?
Belum muncul nih barang ini kan kira kira gitu.
Perlunya orang supaya diselamatkan dari.
Apa namanya, pencapan atau pelabelan tersangka.
Kalau sudah meninggal. Tapi di pasalnya ternyata.
Yang dibuat sekarang berbeda, kan kira kira gitu.
Nah, setelah muncul pasal pasal ini.
Diketok saat yang bersamaan muncul KUHP.
Saling bersama undang-undang pemasyarakatan.
Sejak bersamaan undang-undang pertanahan.
Sumber daya alam macam macam, kok orang melihatnya.
Menjadi satu rangkaian yang saya sebutkan.
Dalam dua kalimat itu tadi.
Memberikan hak istimewa kepada para koruptor.
Sembari saat yang bersamaan mengekang.
Kebebasan warga sipil.
Nah, itulah yang menurut saya memunculkan.
Reaksi yang begitu besar yang terlihat sekarang.
sampai dengan malam hari ini
Malam hari ini dan kalau kita lihat di beberapa.
Medsos ya, bahkan mungkin 25 di beberapa kota yang lain juga akan terjadi.
Oke, oke. Bung Agus, apa sebetulnya sih kajian
Hasil kajian atau substansi dari PMII.
Sehingga kemudian agak berbeda.
Dengan sikap mahasiswa yang lain atau mungkin tadi dikatakan oleh Bang
Bang Ray Rangkuti bahwa undang-undang KPK justru melemahkan KPK.
Kalau PMI kan agak berbeda.
Mengapa kemudian bisa berbeda kajiannya itu berdasarkan apa sebetulnya?
Mengatakan bahwa kita melihat hal yang berbeda dengan teman teman yang lain.
Justru PBPMI sedang menjaga semangat reformasi.
Bahwa semangat reformasi itu kan intinya bahwa.
Tidak boleh ada lembaga satupun di negeri ini yang terlalu super power.
Harus ada mekanisme kontrol dan sebagainya.
Ada 5 alasan sebenarnya yang menjadikan kemudian PB PMII bersikap bahwa kita mendukung Undang-Undang KPK.
Yang pertama adalah bahwa di undang-undang yang lama.
KPK itu tidak jelas posisinya dalam trias politika kita.
Apakah dia eksekutif, legislatif, atau yudikatif.
Nah, dengan undang-undang ini yang baru kita melihat bahwa undang-undang KPK ini.
Mengembalikan posisi KPK kepada jalur hukum yang sebenarnya bahwa.
KPK sebagai eksekutif pelaksana undang-undang KPK.
Artinya di situ kita menempatkan posisi KPK pada posisi yang sebenarnya.
Oke, tadi ada beberapa, ada lima ya.
Itu satu. Yang kedua adalah soal dewan pengawas.
Bahwa presiden saja harus diawasi.
Nah, tentu saja KPK juga tidak bisa semena-mena dan tidak bisa bekerja secara sendiri.
Tanpa ada mekanisme kontrol yang.

Sekarang kan dikembalikan ke publik mekanisme kontrol KPK di.

Tapi ukurannya bagaimana, mekanismenya bagaimana juga kan belum ada.
Sehingga mendukung adanya dewan pengawas begitu?
Iya, mendukung Dewan Pengawas.
Yang ketiga itu terkait dengan proses menjadikan KPK ini juga ada SP3 misalkan.
Kita mendukung adanya SP3 karena itu soal hak asasi manusia, Mas.
Jadi penetapan tersangka itu harus ada batasan-batasan.
Kalau tidak ditemukan alat bukti misalkan.
misalkan harus dua alat bukti
Misalkan harus dua alat bukti.
Ternyata dalam penyidikan cuma satu ya juga harus ada sp 3 nya.
Ini adalah bentuk dari kepastian hukum.
Yang keempat yang bisa saya sampaikan adalah soal rekrutmen.
Nah, selama ini rekrutmen di KPK bagaimana?
Apakah dilakukan secara terbuka?
Dilihat oleh publik dengan mekanisme yang ada, SOP yang ada.
Ini juga kita kan belum tahu bagaimana.
Yang kelima, mengembalikan itu tadi bahwa.
Berdirinya KPK itu tidak hanya sebatas melakukan pemberantasan korupsi dalam artian penangkapan saja.
Tapi ada fungsi koordinasi, supervisi, pencegahan dan sebagainya.
Yang itu juga harus dilakukan sehingga indeks keberhasilan KPK itu bukan diukur dari berapa banyak koruptor yang ditangkap.
Tetapi bagaimana sistem itu dibangun, dibentuk dalam sistem kita bernegara.
Oke, jadi sebetulnya apa yang PMII bela di sini?
Dan apa yang menjadi tujuan sebetulnya ketika mendukung revisi Undang-Undang KPK itu sendiri?
Nah, kita kan kemarin ada tiga tuntutan sebenarnya.
Kita melihat bahwa KPK selama ini selalu berada di balik publik.
Dan memancing-mancing publik untuk bahwa apa dia harus membela KPK dan sebagainya.
Kita bela KPK, tetapi yang kita juga harus koreksi adalah sikap-sikap pimpinan KPK-nya juga.
Nah, kita melihat dan menilai.
Bahwa pimpinan KPK ini tidak punya lagi integritas.
Sejak menyerahkan mandat kepada presiden, ada satu komisioner yang mengundurkan diri.
Tapi kemudian kembali lagi.
Dan itu nggak boleh oleh pimpinan KPK.
Karena pimpinan KPK harus punya integritas yang kuat.
Dari apa yang dia ucapkan itu harus dia pegang. Oke.
Bang Rey, apakah kita bisa simpulkan bahwa soal undang-undang KPK mahasiswa sebetulnya tidak satu suara?
Terbelah soal itu?
Nah, bukan hanya mahasiswa, publik juga secara umum tidak satu suara kan.
Tapi kan argumen yang disebutkan oleh kawan Agus ini tadi sebetulnya persis argumen yang disebutkan oleh DPR maupun versi pemerintah.
Nggak ada yang beda sama sekali.
Yang itu yang saya sebutkan makro.
Nah, di mikronya ini orang nggak paham.
Nggak melihat.
Setelah dibaca undang-undangnya, muncullah organisasi kayak begini gitu loh kira-kira.
Kalau Bung Agus lihat ya.
Jadi organisasi KPK itu sekarang karena dewan pengawas itu ini sorry agak lecek karena sudah sering saya ke mana-mana ya.
Jadi dewan pengawas itu.
Di dalam institusi yang bernama KPK.
Karena disebutkan dalam aturan mestinya dewan pengawas ini setidaknya dia setara dengan komisioner.
Tapi uniknya di aturan kita itu mengatakan dewan pengawas punya kewenangan untuk melakukan evaluasi terhadap komisioner per tahun.
Sementara komisioner tidak punya hak untuk melakukan evaluasi kepada dewan pengawas.
Anda melihat itu masih setara apa enggak? Itu dulu pertanyaannya kan.
Yang kedua adalah segala bentuk kewenangan yang pro justisia mestinya kan ada di komisioner.
Karena kalau ia merupakan bagian dari KPK, yang paling utama melakukan pertanggungjawaban terhadap organisasi ini namanya komisioner.
Bukan dewan pengawas.
Kan kira-kira gitu.
Di dalam undang undang yang baru, ternyata semua kewenangan yang disebutkan pro justisia pindah dari mereka ke dewan pengawas.
Yang itu berhubungan dengan penetapan, bukan penetapan.
Tapi izin penggeledahan, izin penyadapan, izin penyitaan, termasuk di dalamnya nanti adalah izin memberi atau tidak memberi sp 3.
Itu semua masuk di dalam ini.
Pada saat yang bersamaan, status komisioner ini sebagai penyidik dan penyidik itu dihilangkan.
Yang kita nggak tahu ke mana status ini pergi, dan oleh karena ini juga tidak disebut sebagai penyelidik, kita udah nggak mengerti siapa yang akan memerintahkan nanti kepada para penyidik yang di bawah ini untuk melakukan satu tindakan yang bersifat pro justisia.
Karena orang ini bukan lagi penyidik.
Komisioner ini bukan lagi penyidik, bukan lagi penyelidik.
Sehingga dengan begitu atas dasar apa nanti staf
Staf ini, penyidik dan penyelidik di KPK melakukan langkah-langkah pro justisia yang pada dasarnya itu pindah ke Dewan Pengawas. Dengan sebentar.
Dengan model organisasi yang begini sebetulnya, yang perlu diawasi bukan lagi komisioner.
Tapi yang diperlu awasi itu dewan pengawas.
Karena kewenangan utama dari dewan komisionernya sudah pindah ke dewan pengawas.
Yang dewan pengawasnya 5 tahun pertama bertanggung jawab kepada presiden, 5 tahun kedua yang kita nggak tahu dia bertanggung jawab kepada siapa.
Nah, oleh karena itulah kawan-kawan sekalian, ini yang saya sebut setelah dipretelin satu-satu ketentuan undang-undang ini, kita baru melihat, lah ini organisasi model di mana?
Karena ini kan dari PMI, mengerti sekali lah.
Mestinya kalau dewan pengawas itu.
Soal organisasi ya.
Iya, dia bersikap koordinatif itu, bukan instruktif.
Oke, baik. Baik, tapi Bang Rey begini, sebagai aktivis senior begitu, Anda melihat pembelahan di masyarakat oke lah.

Secara pendapat soal undang-undang KPK, tapi mahasiswa ini kan sekarang tengah ramai.
Menolak ini. Kalau kemudian ada perbedaan pendapat ini, Anda melihatnya faktor apa sebetulnya?
Yang saya nggak tahu, makanya kan kalau ini yang berbeda itu kan cuma KPK.
Tapi KUHP macam macam kita belum dengar pendapatnya kawan kawan dari PMI khususnya ya.
Apakah mereka juga mau menolak atau menerima dan nggak tahu gitu.
Tapi kalau soal KPK memang kelihatan mereka berbeda gitu.
Tapi saya juga merasa jangan-jangan juga kawan-kawan PMI belum sejelimet ini gitu loh ngebahas undang-undang ini.
Sehingga.
Baru.
Garis-garis besarnya gitu.
Sp3 misalnya Bung Agus ya.
Sp 3 kita itu sebetulnya aturan yang baru ini menurut saya nggak sampai kepada tujuan pembuat undang-undang.
Kan tujuan mereka adalah menghindari orang meninggal jangan sampai ditersangkakan.
Atau orang yang sakit tidak bisa disembuhkan lagi, jangan juga dia tetap menyandang.
Tapi sp3 yang ada diatur undang undang bukan itu.
Yang diatur undang undang kita yang sekarang ini KPK, sp 3 diberikan karena waktu.
Waktunya apa? 2 tahun.
Jadi kalau lepas dari 2 tahun, orang itu meninggal sekalipun, kalau penyidik dan dewan pengawas nggak ngasih SP3, ya tetap saja dia tersangka.
Nanti dijawab oleh Bung Agus.
Tapi saya terhubung dulu dengan Bung Sultan Rifandi, Ketua Dewan Mahasiswa UIN Jakarta.
Selamat malam, Bung Sultan.
Selamat malam, Mas.
Baik, kami ingin konfirmasi terlebih dahulu soal korban.
Mungkin dari teman teman Anda, apakah ada korban dan seperti apa kondisinya saat ini?
Atas laporan yang masih simpang siur, saya belum bisa memastikan siapa yang ada korban, kampus mana, dan lain-lain sebagainya.
Tetapi memang kabarnya ada korban, tapi belum bisa dipastikan dari kampus mana.
Oke, saat ini artinya Anda masih terus berkoordinasi dengan rekan rekan di lapangan?
Betul, saya tidak bisa hadir ke studio karena ada beberapa kawan saya yang masih terjebak ketika mau keluar masih ada bom asap tapi terjebak di dalam tidak bisa keluar ke mana-mana.
Oke, oke. Anda tahu saat ini mungkin rekan-rekan Anda di Dewan Mahasiswa UIN posisinya ada di mana?
Kami, kawan-kawan UIN sebagian besar mayoritas ada di GBK, di pintu Panahan.
Oke, dan belum bisa dikonfirmasi apakah ada korban luka dan seperti apa kondisinya sampai saat ini belum bisa dikonfirmasi?
yang jelas bema uin jakarta kita sudah mencari korban
Jakarta hari ini ada yang masuk rumah sakit sekitar 5 sampai 6 orang.
Oke. Apakah Anda ada informasi soal mungkin rekan-rekan mahasiswa yang lain yang mungkin bukan dari UIN, tapi Anda dapat informasinya mungkin dari rekan-rekan di lapangan?
Rekan-rekan di lapangan beberapa kali mengabarkan dan mempertanyakan sepertinya ada korban dari Universitas Sriwijaya dari Palembang.
Bung Sultan, yang jelas kami tahu informasinya bahwa sampai dengan hari ini masih banyak mahasiswa yang ada di sekitaran gedung DPR MPR.
Kami ingin tahu apa yang sebetulnya membuat Anda semuanya masih bertahan di sekitar gedung DPR MPR sampai dengan malam hari ini.
Sebetulnya kita harus mengetahui kejadian betul dan memahami kenapa kemudian sampai terjadi seperti ini.
Aksi hari ini adalah aksi lanjutan dari tanggal 19 September ketika kawan-kawan mahasiswa berhasil memasuki dan mengaudiensi bersama Pak Sekjen DPR.
Dan menandatangani beberapa kesepakatan-kesepakatan antara Sekjen DPR dan mahasiswa.
Lalu hasilnya setelah tanggal 19 tersebut, kami mengadakan aksi kembali di tanggal 23. Dan kami kembali audiensi ketika itu bertemu dengan Masinton Pasaribu dan beberapa anggota-anggota DPR lainnya.
Dan kami menyampaikan untuk menindaklanjuti apa yang sudah disepakati.
Namun Pak Masinton itu tidak mengetahui atas kesepakatan antara mahasiswa dan Pak Sekjen.
Inilah yang kemudian membuat kami kecewa sehingga pada tanggal 24 September begitu membeludak mahasiswa turun ke DPR RI.
Iya, Bung Sultan, apa sebetulnya sih yang menjadi poin utama tuntutan ya?
Meskipun kita mungkin sudah dengar sejumlah poin-poin tuntutan.
Tapi yang terbaru kan tadi soal RKUHP sudah ditunda.
Apa yang masih membuat mahasiswa bertahan sampai dengan malam hari ini?
Begini Mas, tuntutan kami itu membatalkan.
Oke, bukan menunda ya?
Diksi menunda itu tetap disahkan, mungkin tetap disahkan, tapi tidak saat ini.
Itu yang kami khawatirkan.
Membatalkan RKUHP maksud Anda?
Yang dinilai itu tidak memihak terhadap rakyat.
Bagaimana dengan undang-undang KPK?
Yang ini kan sudah disepakati, sudah disahkan antara pemerintah dan juga DPR.
Apakah Anda juga berharap ini dibatalkan atau seperti apa?
Nah, khususnya untuk Undang-Undang KPK ini, kemarin memang termasuk UIN Jakarta juga, karena memang revisi Undang-Undang KPK ini sudah disahkan.
Maka kita menekan untuk Pak Presiden membuat perpu.
Itu tuntutan untuk Undang-Undang KPK.
Tetapi kemudian ada beberapa statement bahwa Pak Presiden tidak akan membuat perpu.
Karena tentu kawan-kawan mahasiswa percaya bahwa KPK itu adalah anak emas dari reformasi dan pelemahan atas KPK begitu jelas terlihat oleh kawan-kawan mahasiswa.
Jadi Anda melihat ada pelemahan terhadap KPK sehingga Anda meminta atau menuntut rekan-rekan mahasiswa menuntut untuk dikeluarkan.
Perpu dan soal RKUHP tidak ditunda tapi dibatalkan ya?
Betul, betul sekali.
Karena banyak hal yang harus dicermati dari sepak terjang KPK dan dengan pelemahan ini ditambah dengan beberapa undang-undang seperti permasyarakatan atau RKUHP seolah-olah memberikan karpet merah bagi para koruptor.
Bung Sultan, satu hal lagi yang kami ingin konfirmasi.
Beredar kemudian informasi begitu atau kabar yang mengatakan bahwa demonstrasi sampai dengan malam hari ini.
Juga syarat akan ada kelompok kelompok atau ditunggangi secara politik.
Oke, kita mesti mengetahui dulu secara teknis bagaimana di lapangan, dan saya betul-betul di depan gerbang, bahkan di atas mobil komando.
Kawan-kawan mahasiswa tadi menuntut setelah dua kali audiensi bertemu dengan Pak Sekjen DPR, bertemu dengan Pak Masinton, hasilnya nihil.
Maka kemarin kita memberikan mosi tidak percaya.
Dan tuntutan kami hari ini.

Pak Bambang Soesatyo, pimpinan DPR, untuk keluar.
Untuk keluar menemui massa.
Setelah dikasih waktu tidak keluar, dikasih waktu tidak keluar, dibatasi sampai jam 4 tetap tidak keluar.
Kami sampaikan kepada pihak kepolisian, kami sebagai presma-presma di tiap-tiap universitas mungkin sampai detik ini bisa menahan.
tetapi setelah lewat dari jam empat psikologis massa yang begitu menekan itu tidak bisa dikawal
Psikologis massa yang begitu menekan itu tidak bisa dikontrol.
Karena ini yang demonstrasi mahasiswa.
Kalau misalkan mungkin ulama yang demonstrasi masih mendengarkan kiainya.
Tapi kalau mahasiswa sudah kesal dan emosi, siapa pun tidak didengarkan.
Oke, baik Bu Sultan, terima kasih.
Kami akan tunggu informasi.
Mudah-mudahan tidak ada korban dari rekan-rekan mahasiswa yang menjalankan demonstrasi sampai dengan malam hari ini.
Kami harus break.
Usai break saya juga akan melanjutkan dialog dengan Bang Rey dan juga Bung Agus.
Saya akan tanyakan ke Bung Agus.
Jadi sebetulnya sikap PBPMI ini apakah secara substansi undang-undang KPK itu menguatkan KPK?
Atau hanya karena ada bagian dari keluarga besar Anda yang kemudian baru-baru ini ditangkap oleh KPK?
Tapi kita harus break, kami akan segera kembali saat lagi. CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Ya, sebelum kami lanjutkan dialog, kami akan terhubung dengan rekan kami Teddy Zuhari.
Yang tadi juga masih melaporkan dari sekitaran gedung DPR MPR di Senayan, Jakarta.
Teddy, selamat malam.
Teddy, selamat malam. Halo.
Ya, Teddy, selamat malam. Anda bisa mendengar suara saya dari studio?
Teddy, silakan bagaimana laporan Anda dan juga situasi terkini saat ini?
Kalau Anda mendengar di belakang samar-samar terdengar suara tembakan.
Ini memang masih berlangsung petugas yang mencoba menghalau mundur para mahasiswa.
Yang melakukan aksi demonstrasinya sejak pagi tadi hingga malam ini.
Dan saya masih berada di posisi terakhir saya berdiri tadi saat melaporkan.
Di mana saya masih di halaman belakang dari gedung DPR MPR Senayan.
Tepatnya di pintu masuk pejalan kaki dari arah dekat dengan stasiun kereta KRL di Palmerah.
Dan tadi sekitar 15 menit lalu massa melakukan aksinya dengan membakar pos polisi Palmerah.
Yang posisinya memang tidak jauh dari stasiun KRL di Palmerah ini.
Situasi memang masih terlihat tegang, masih terdengar suara tembakan gas air mata.
Dan menghirup udara di sini juga sedikit membuat tidak nyaman.
Karena tembakan gas air mata ini terbawa arah angin masuk ke dalam area di gedung DPR MPR Senayan, Reinhardt.
Kalau saya lihat.
Kalau saya lihat sekarang ini para mahasiswa.
Memang dihalau mundur makin menjauh dari gedung DPR di bagian belakang yang tak jauh dari Pasar Palmerah.
Kemudian dari arah Hotel Mulia Senayan juga makin dipukul mundur menuju ke arah Slipi.
Oke, baik, terima kasih Teddy Zuhari.
Kita akan tunggu apa informasi terbaru dari Anda di sekitar gedung DPR MPR.
Saya lanjutkan dialognya.
Bung Agus, tadi kita sudah dengar ya dari mahasiswa yang lain yang kemudian.
Agak berbeda dengan pendapat Anda.
Tapi yang jelas kita tahu beberapa waktu yang lalu KPK juga menangkap atau menetapkan Imam Nahrawi sebagai tersangka.
Yang kita tahu juga itu merupakan bagian dari keluarga besar PMI.
Apakah penangkapan itu atau ditetapkannya Imam Nahrawi sebagai tersangka itu mempengaruhi sikap PMII?
Sehingga kemudian mendukung revisi Undang-Undang KPK?
Tidak, Mas, sama sekali tidak.
Bahwa kalau Mas bisa melihat bahwa sikap RUU apa sikap kita terkait dengan.
RUU KPK itu pada tanggal 12 September kita sudah mulai statement.
Bahkan tidak hanya PMI tapi dengan kelompok yang lain, kelompok Cipayung.
Itu lengkap bahwa soal sikap itu.
Sehingga saya itu nggak ada kaitannya dengan.
Artinya jauh sebelum penetapan itu.
Iya, jauh sebelum penetapan itu kita sudah bersikap bahwa mendukung undang-undang KPK ini.
Bukan karena kemudian Menpora ditetapkan sebagai tersangka, itu bagian dari PMI, bukan karena itu?
Bagaimana Anda bisa menjamin bukan karena dipengaruhi oleh ini?
Tentu saja kami melihat bahwa beliau akan menempuh jalur-jalur hukum.
Dan kita juga akan menghormati proses proses hukum yang berlangsung.
Kita pastikan adalah bahwa keadilan itu harus ditegakkan seadil-adilnya.
Asas praduga bersalah juga harus kita junjung tinggi.
Karena itu memang menjadi ukuran-ukuran kita.
Oke, baik. Bang Rey.
Saya sebetulnya masih mau nanya ini.
Pandangan kawan-kawan PMI soal KUHP di luar KPK itu kan ada sekitar 5 atau
Sama tidak dengan apa yang kemudian demonstrasi hari ini?
Ada beberapa poin yang kita sama.
Misalnya ada poin-poin apa saja itu, Bung Agus?
Misalkan dengan apa?
Soal hak privasi yang kemudian dibatasi di Undang-Undang KPK.
Apa KUHP itu juga kita menjadi kita tolak.
Ya betul, itu kita juga kita tolak.
Penurunan tuntutan kepada.
Koruptor dari 4 tahun jadi 2 tahun.
Nah, itu kita belum kaji tuh di poin itu.
Oke, oke. Jadi ada sejumlah poin yang belum dikaji, tapi ada yang kemudian sama.
Tapi tidak sepenuhnya menolak seluruh isi dari RKUHP seperti yang teman-teman demonstrasi hari ini.
No, no, no. Teman-teman demonstrasi juga begitu.
Ini RUKUHP ini sebetulnya inginnya orang cepat disahkan.
Karena ini sudah dibahas hampir 50 tahun.
tapi ada pasal pasal kontroversial
Karena ada pasal pasal kontroversial ini.
Akhirnya kemudian muncul protes.
Kalau sekiranya pasal pasal ini ditiadakan, misalnya soal mempidanakan hal yang berkaitan dengan urusan privat.
Atau pasal pasal yang berkaitan dengan pengengkangan kritik, kebebasan berbicara macam macam.
Ini justru diharapkan semua orang untuk segera diketuk.
Karena kita sangat membutuhkannya.
Karena kita mau pindah dari undang undang warisan kolonial ke undang undang yang memang khas diciptakan oleh bangsa Indonesia sendiri gitu.
tapi karena ada setidaknya tindakan

Tiga atau empat poin ini yang mengganggu. Nah, itulah yang mengakibatkan reaksi publik sekarang gitu.
Jadi mau tidak mau ditunda, bukan keseluruhan sebetulnya, sebagian dari pasal pasal itu.
Oke, baik Bang Rey.
Tapi kalau Anda melihat gerakan mahasiswa yang terjadi sejak kemarin sampai dengan malam hari ini.
Apakah Anda sudah melihat bahwa poin poin yang disampaikan oleh mahasiswa
Ini sudah masuk ke dalam apa ya? Sudah substantif belum sih?
Atau masih reaktif saja karena mengikuti isu publik yang sejak beberapa minggu yang lalu berkembang?
Kamu saya masih ada.
Masih ada gongnya yang belum terselesaikan, yaitu undang-undang KPK.
Karena itu kan satu rangkaian ini.
Undang-undang KPK, undang-undang KUHP, macam macam.
Kuhp nya sih ditunda.
Pertanahan, sumber daya alam, macam-macam sudah ditunda.
Tapi KPK ini yang bagian menurut saya penting di dalam tuntutan mahasiswa ini.
Sudah dijawab oleh presiden bahwa beliau tidak akan mengeluarkan perpu.
Ya, artinya kan akan berjalan nih undang-undang ini.
Nah, itulah menurut saya mengakibatkan etos dari perlawanan mahasiswa ini juga masih terus gitu.
Kalau sekiranya tidak ada pernyataan presiden.
Misalnya untuk memberi semacam gambaran bahwa undang undang KPK ini juga tetap akan bisa direvisi. Kira-kira.
Meskipun sudah disahkan, ya kan kalau publik menuntutnya supaya itu direvisi ulang.
Mungkin akan bisa meredakan.
Tapi kan belum apa-apa udah presiden mengatakan saya nggak keluarkan perpu.
insya allah sudah menuntutnya
Menutup. Ya, itulah yang mungkin membuat kawan-kawan mahasiswa ini juga agak kecewa.
Padahal menurut saya itu justru salah satu gongnya dari tuntutan kawan kawan mahasiswa ini.
Kenapa itu satu gongnya?
Ini sudah substansi ya demonstrasi yang dilakukan ini.
Bukan hanya mengikuti isu publik yang sejak lama kita sudah diskusikan soal undang-undang KPK dan sebagainya.
Kalau sekiranya undang-undang KUHP itu, kalau KPK itu kan sebetulnya baru muncul setelah, saya kira reaksi publik itu setelah ini mulai.
Dikaji secara detail ya.
Efek dari macam organisasi yang kayak begini macam macam, baru orang menyadari.
Ini sih sebetulnya bukan lagi KPK seperti yang dibayangkan oleh orang.
Bukan dewan pengawas seperti yang mungkin juga dibayangkan oleh kawan kawan.
Saya tidak tahu PMI gitu ya.
Ini sih udah beda sekali gitu loh.
Ini kan betul betul reorganisasi.
Membentuk satu organisasi baru.
Jadi ya seperti yang saya sebutkan tadi.
Staf ini sekarang nggak bertanggung jawab ke komisioner.
Bertanggung jawab Kemenpan RB.
Tadi kalau disebutkan oleh kawan kawan PMI soal penyidik.
Penyidik itu sekarang meskipun ia merupakan penyidik negara.
Yang berasal dari kepolisian ataupun non kepolisian.
Tapi itu harus tetap melalui sekolah yang sekolahnya dibuat oleh polisi.
Kan kira-kira gitu tuh.
Jadi nggak ada sekolah yang khusus dibuat oleh KPK untuk penyidik yang independen gitu.
Nah, ini semua mau tidak mau.
Baik yang dewan pengawas bertanggung jawab ke presiden.
Yang staf ini karena mereka adalah pegawai negeri sipil ASN.
Bertanggung jawabnya Kemenpan RB.
Yang penyidik kepolisian bertanggung jawabnya kepada polisi.
Yang penyidik dari kejaksaan bertanggung jawabnya kepada kejaksaan.
Langsung yang bertanggung jawab ke komisioner tidak ada.
Secara struktur organisasi ini.
Karena mereka bertanggung jawab ke Kemenpan RB.
Menpan RB itu adalah bawahan presiden.
ujung ujungnya mereka bertanggung jawab kepada presiden
Itu yang kemudian menjadi salah satu pemantik ya.
Saya pikir setelah dimulai dibaca satu persatu.
Direnungi, nah mulailah.
Oke, bahkan sampai malam hari ini. Kita
Kita lihat lagi ya Bang Ray dan juga Bung.
Agus, bagaimana situasi terkini di sekitaran Senayan?
Kita bergabung dengan rekan kami.
Ada Aditya Aksani di Gerbang Pemuda Senayan, Jakarta.
Selamat malam, Aditya.
Seperti apa kondisi di sana?
Apakah masih terjadi bentrok atau sudah cenderung lebih kondusif?
Ya, Reinhardt, selamat malam.
Dapat saya informasikan di dekat Hotel Mulia.
Saya akan tunjukkan kepada Anda.
Di sini memang masih terjadi bentrokan.
Antara petugas dan juga mahasiswa.
Tadi sempat terdengar adanya kembang api yang ditembakkan.
Kemudian juga di sini mahasiswa masih terus melempar-lempar.
Kameranya akan segera menunjukkan kepada Anda.
Di sini mahasiswanya semakin maju ke depan juga.
Untuk menuju ke bagian dari kepolisian atau bagian petugas.
Yang berada di dekat jalan atau di pintu masuk bagian belakang gedung DPR MPR.
Di sini juga suasana sangat banyak sekali orang.
Di sini yang terus.
Lalu juga ada benda-benda lain yang dilempar.
Karena memang di sini juga bersama dengan petugas.
Petugas melempar kembali dengan kembang api.
Kepada mahasiswa yang ada di sini.
Sehingga memang Anda bisa lihat sendiri di sini.
Ada kembang api yang ditambahkan.
Mahasiswa langsung mundur lagi ke belakang.
Semuanya mencari jarak aman.
Karena memang di sini juga terus terjadi lemparan kembang api.
Kemudian juga dilempar kembali oleh mahasiswa.
Melawan kepada petugas yang ada di dekat Hotel Mulia ini.
Kembali terdengar kembali suara kembang api.
Mahasiswa juga di sini sangat bergemuruh.
Berusaha untuk terus menyampaikan aspirasinya kepada Dewan Perwakilan Rakyat.
Karena tadi sore Bambang Susatyo selaku Ketua DPR juga menyebutkan bahwa
Rancangan undang-undang tersebut ditunda dalam waktu yang belum bisa ditentukan. Nah,
Belum bisa ditentukan, ini juga tidak sesuai dengan harapan dari mahasiswa.
Atau para massa yang melakukan aksinya.
Karena memang mereka ingin merevisi kembali.
Pasal-pasal yang dinilai tidak sesuai.
Atau menjadi pasal karet.
Kembali kembang api juga tadi ditembakkan kembali.
Mahasiswa di sini mengambil jarak aman.
Namun tetap ada beberapa mahasiswa yang berada di garis depan.
Di sini juga saya akan tunjukkan kepada Anda bagaimana situasi yang ada di sini.
Di sini lampu juga tidak terlalu banyak.
Sehingga memang gambar yang mungkin ditangkap oleh layar tidak begitu terang.
Namun di sini situasinya yang dapat saya gambarkan, Reinhardt.
Bahwa banyak sekali mahasiswa yang memang di sini berusaha untuk melawan petugas.
Dan situasi ini sudah berlangsung hampir sekitar 1 jam.
Di sini juga tadi.
Massa atau mahasiswa melakukan aksi bakar.
Bakar-bakar ban dan juga beberapa benda yang ada di jalanan sehingga menyebabkan asap.
Kemudian juga di sini massa masih terus meneriakan yel-yelnya.
Belum terlihat kembali apakah ada lemparan kembang api.
Namun di sini mahasiswa terus menyerukan yel-yelnya.
Untuk terus menyampaikan aspirasinya kepada Dewan Perwakilan Rakyat.
Yang tadi sore sudah menyampaikan bahwa undang-undang tersebut akan ditunda revisinya.
Namun bahwa mahasiswa ini justru ingin undang-undang tersebut direvisi kembali.
Terutama untuk pasal-pasal yang memang dinilai tidak masuk akal dan juga termasuk pasal karet.
Baik, terima kasih Adit. Kita tunggu informasi terbaru di sana.
Bagaimana Anda melihat
Sikap mahasiswa sampai dengan malam hari, Bang Rey, sudah tepatkah?
Atau kemudian seperti apa?
Kalau menilai sudah tepat atau tidak, saya tidak.
Bukan merek pilihan politik.
Tapi saya bisa melihat karena dua hal.
Pertama seperti yang saya sebutkan tadi.
Karena mereka merasa mungkin goal undang undangnya itu sama sekali tidak direspon.
Itu soal undang undang KPK gitu.
Tapi pada saat yang bersamaan muncul ketidakpercayaan sebetulnya.
Baik kepada eksekutif maupun kepada legislatif.
Dari mana ketidakpercayaan itu muncul?
Menurut saya itu dari proses pemilihan capim sampai ke pengesahan undang undang KPK gitu.
Karena hampir retorika yang dibangun.
Sama seperti retorika yang dibangun dalam konteks pengesahan undang undang KPK.
Misalnya KPK itu retorikanya kan penundaan.
Begitu penundaan masuk di tengah jalan.
Begitu masuk di tengah jalan, hanya hitungan hari, kan sudah langsung ketok gitu.
Itulah mungkin juga yang sekarang muncul di tengah masyarakat.
Presiden hanya mengatakan menunda.
Kan kira kira gitu ya.
Kata menunda ini.
Punya konotasi yang mencemaskan gitu.
Karena kata kata menunda ini sudah pernah dipraktekkan justru pada undang KPK yang baru saja.
Justru menunda itu dalam rangka mempercepat proses pembahasannya di DPR.
Kira-kira gitu loh Pak.
Mungkin situasi itu yang sekarang muncul.
Jadi kata-kata menunda itu dianggap tidak memuaskan.
Maka mungkin itu di tanda kutip ya dikhawatirkan.
Justru kata menunda itu dalam kerangka mengoper alih inisiatif.
Legislatif nanti langsung ya seperti kasus KPK kan.
Presiden tinggal kirim surpresnya.
Setelah itu dalam hitungan hari langsung diketok palu di paripurna.
Sampai seberapa jauh Anda bisa melihat gerakan mahasiswa ini kemudian, Bang Rey?
Sampai sejauh mana?
Saya kira kalau tidak ada komunikasi yang memberi penjelasan bahwa ini tidak akan terjadi seperti di kasus KPK.
Itu pertama dulu.
Mungkin ini akan berlanjut.
Yang saya tidak tahu eskalasinya seperti apa gitu.
Itu yang kedua.
Kalau tidak ada juga satu pandangan yang memperlihatkan bahwa katakanlah undang undang KPK ini bukan sesuatu yang saklek gitu.
Yang kalau memang kemudian akhirnya ditolak oleh publik, mungkin bisa dilakukan dengan mengeluarkan perpu.
Atau nanti mungkin bisa dilakukan revisi setelah anggota DPR baru, mungkin ini juga akan berlanjut gitu.
Jadi saya pikir ini soal komunikasi.
Dan bagaimana khususnya presiden menumbuhkan kepercayaan publik terhadap dirinya.
Karena kalau saya lihat pola aksinya sekarang ini gitu.
Ini dugaan saya justru yang banyak melakukan aksi ini justru yang memilih Pak Jokowi pada pemilu 99 kemarin gitu.
Pertama kita lihat dari kota kota yang muncul dulu.
Jogja, Semarang, kemudian Surabaya.
Itu justru adalah kota kota di mana Pak Jokowi mendapat suara dengan mutlak gitu.
Dan kampus kampus yang terlibat awalnya gitu.
Justru kasus kasus yang juga dikenal memiliki apa namanya itu ya.
Bukan kedekatan, memiliki pengaruh ya terhadap keterpilihan Pak Jokowi dan seterusnya gitu.
Nah, saya pikir ada kekecewaan yang besar yang sampai sekarang belum dikomunikasikan dari hati oleh presiden gitu.
Kenapa kekecewaan itu bisa muncul?
Anda bisa bayangkan orang ini kan memilih Pak Jokowi dengan suasana yang sangat apa istilahnya itu berat gitu ya.
Ada yang dipitnah, ada yang dibully, ya kan, ada yang bahkan yang dikafirkan.
Saya pikir kawan-kawan PMI ngerti lah betapa susahnya orang memilih untuk menjadi pemilih Pak Jokowi itu gitu.
Dengan harapan cuma dua, menurut saya itu.
Pertama tentu saja Pak Jokowi betul betul tegak lurus ya memberantas korupsi, kira kira gitu ya.
Yang kedua tentu saja menjalankan agenda agenda reformasi sekaligus pembangunan gitu.
Tapi di antara ini dalam hitungan bulan.
Pak Jokowi seperti berbalik gitu.
Istilah saya itu yang terlihat sekarang adalah bukanlah pemilih yang meninggalkan Pak Jokowi.
Tapi Pak Jokowi yang meninggalkan para pemilih gitu.
Nah, di sinilah orang ini punya kekecewaan, langsung menghadang jangan sampai terlalu jauh gitu.
Dan oleh karena itu juga kita bisa melihat sampai sekarang tidak ada misalnya wacana mereka untuk mengatakan Pak Jokowi turun gitu.
Jadi mereka tetap.
Masih ke DPR ya?
Mereka tetap menahan diri.
Ini murni persoalannya soal revisi undang undang KPK dan revisi undang undang yang lain, kira kira gitu ya.
Tidak ada hubungannya dengan penggagalan presiden misalnya untuk dilantik atau meminta presiden supaya dijatuhkan.
Saya lihat belum sampai ke sana.
Ini lebih karena reaksi kecewa para pemilih Pak Jokowi yang dulu bersusah payah memilih Pak Jokowi.
Supaya Pak Jokowi betul betul menjalankan prinsip pemberantasan korupsi ini, kira kira gitu ya.
Yang sekarang diingatkan dengan model yang seperti itu.
Bung Agus, reaksi kecewa sebagian mahasiswa juga yang turun ke jalan sampai dengan malam hari ini.
Meskipun agak berbeda, tapi bagaimana Anda melihat gerakan-gerakan mahasiswa yang sampai malam hari ini masih bertahan?
Tadi kita tahu juga informasinya, bahkan masih bertahan karena masih menuntut apa yang poin-poin tuntutan utama mereka.
Bagaimana Anda melihat itu?
Ya, kita melihat bahwa memang jadi secara psikologis mahasiswa itu biasanya kalau tuntutannya nggak dipenuhi ya akan tetap bertahan.
Tapi yang jadi pertanyaan adalah kan tuntutan-tuntutan itu kecuali satu undang-undang KPK itu kan tidak dipenuhi.
Penundaan undang pengesahan RUU yang lain kan sudah dilakukan.
Bahkan mungkin sekarang publik juga lupa bahwa hari ini juga undang-undang RUU pesantren juga disahkan, itu juga bagian dari prestasi.
Itu bagian dari apa yang kita perjuangkan juga.
Jadi yang mau Anda katakan apa soal demonstrasi yang terjadi sampai dengan malam hari ini?
Saya belum menemukan alasannya gitu.
Kenapa harus terus berlanjut demonstrasi ini?
Tetapi kami menghormati apa yang dilakukan oleh kawan-kawan.
Meskipun berbeda sikap ya.
Meskipun berbeda sikap.
Yang pasti adalah justru saya ingin mengomentari apa yang disampaikan oleh Bung Ray Rangkuti bahwa kita tidak melihat ada perubahan sikap di presiden.
Kita melihat presiden tetap konsisten dalam pengawalan ini.
Dan justru ini karena.
Efek seperti yang disampaikan Bung Rangkuti tadi bahwa ini gongnya sebenarnya undang-undang KPK.
Yang lain itu bagian tambahan-tambahan saja.
Justru yang ingin saya sampaikan adalah jangan sampai bahwa orang yang setuju dengan RUU Undang-Undang KPK ini justru langsung dicap sebagai pendukung koruptor.
Anda merasakan langsung efek itu atau bagaimana sebetulnya?
Itu terjadi tidak hanya di saya.
Tapi juga oleh pengamat pengamat yang lain.
Orang-orang yang mendukung dengan revisi undang-undang KPK ini langsung dicap sebagai pro dengan koruptor.
Menarik, kita akan lanjutkan nanti diskusinya saat lagi.
CNN Indonesia Breaking News.
Kita ke informasi yang lainnya dulu.
Ini soal kompaknya pemerintah dan juga parlemen yang akan melakukan revisi Undang-Undang KPK.
menuai pro dan juga kontra di masyarakat
kelompok masyarakat sipil harus melakukan
Kelompok masyarakat sipil khawatir revisi ini akan memperlemah KPK.
Sementara itu, DPR meminta masyarakat untuk tidak perlu khawatir bahwa revisi Undang-Undang KPK akan semakin memperlemah institusi KPK dalam memberantas korupsi.
Bang Nasir, ini jadi satu hal yang menjadi kontroversi dan pertanyaan publik mengenai rencana revisi Undang-Undang KPK.
Bagaimana perspektif Anda, fraksi Anda, dan juga fraksi fraksi lain di Komisi 3 tentang revisi Undang Undang KPK ini?
Terutama tentang penyadapan, tentang dewan pengawas, tentang sp3 misalnya.
Yang selama ini menjadi perdebatan.
Betulkah ini akan memperlemah KPK?
Sebenarnya kita tidak dalam posisi kuat dan lemah ya.
Kita mengevaluasi dan merevisi.
Dan DPR sudah mensahkan di sidang paripurna inisiatif Badan Legislasi untuk merevisi Undang-Undang Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sebenarnya kalau kita mau jujur, gunjang-ganjing soal pansel capim KPK.
Itu seharusnya kan membuat kita jadi merenungkan apa ada yang salah dengan undang-undang KPK.
Kalaulah di Undang-Undang KPK kita sebutkan secara limitatif syarat untuk menjadi pansel capim KPK.
Tentu kita tidak akan menggerutu, kita tidak akan mengatakan ini, itu, dan sebagainya.
Isu-isu kontroversi Bang seperti pelemahan KPK mengenai dewan pengawas misalnya, soal penyadapan misalnya, atau SP3 misalnya.
hal hal yang gimana perspektif anda
Isu itu menurut saya kan tinggal bagaimana didiskusikan.
Dibahas dengan pemerintah, ya. Presiden sudah mengirim surat presiden, Ampres, ya, untuk membahas revisi Undang-Undang KPK itu.
Saya belum mau mengomentari soal penyadapan, soal dewan pengawas, dan lain-lain sebagainya.
Perlu sebegitu khawatir nggak Bang Emerson Yunto dan kawan-kawan ini menggerutu soal apa revisi Undang-Undang KPK katanya yang
Harusnya nggak boleh khawatir, nggak boleh khawatir, justru harus menjadi energi di luar parlemen untuk memberikan masukan. Ya.
Mau tidak mau kita harus hadapi ini, ya.
Dan ke depan saya pikir juga.
Perguruan tinggi itu juga harus melakukan upaya-upaya untuk mengevaluasi putusan-putusan di pengadilan Tipikor.
Ya, sehingga kemudian karir seorang hakim di pengadilan Tipikor juga ditentukan oleh pendapat-pendapat guru-guru besar, ya pakar-pakar hukum di perguruan tinggi.
Saya pikir itu yang harus kita lakukan ke depan.
Jadi ini adalah momentum untuk melakukan penataan regulasi kita, ya kemudian aparat penegak hukum kita dan lain sebagainya.
sehingga kemudian apa yang kita inginkan terkait dengan korupsi di negeri kita ya
terima kasih bang
terima kasih bang
Di negeri ini kita harus belajar daripada negara-negara maju.
Salah satu keberhasilan negara-negara maju itu adalah mereka merumuskan pengaturan hukum adanya checks and balance.
Kemudian bagaimana fungsi pers dan kemudian bagaimana masyarakat punya budaya hukum yang tinggi.
Saya pikir kita harus belajar dari negara-negara maju bagaimana mereka mengatasi korupsi yang sistemik, yang kronik di negara mereka.
Dan undang-undang KPK saat ini tidak mengakomodasi hal-hal positif yang tadi Anda ungkapkan.
Sehingga perlu disuntik vitamin baru untuk bisa lebih kuat gitu bang ya.
Saya pikir perlu dievaluasi dan kemudian direvisi.
Gimana Anda lihat kata Bang Rashid tadi?
Nggak usah terlalu khawatir lah karena masih banyak kekurangan sehingga perlu disuntik vitamin baru.
Saya begini, saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Bang Nasir.
Tapi sayangnya apa yang disampaikan oleh Bang Natsir ini tidak ada di dalam draft Undang-Undang KPK.
Jadi apa yang
Iya, jadi tidak ada yang dia sampaikan itu.
Yang dia sampaikan bagus sekali.
Soal pansel.
soal muda yahuk
Soal budaya.
Hukum dan seterusnya.
Tapi tidak ada gagasan itu di dalam draft RUU KPK.
Jadi antara yang dibayangkan, yang dibicarakan dengan draft yang dibuat oleh DPR itu beda 180 derajat.
Jadi sebetulnya ada banyak sekali ketidaknyambungan ketika kita bicara mengenai RUU KPK.
Ini sama seperti seleksi capim tadi ya.
Bahwasannya yang dikedepankan adalah pencegahan.
Kemudian yang dikedepankan adalah pengetahuan untuk menata pemerintahan.
tapi kemudian yang dipilih atau yang ditonjolkan adalah pengetahuan untuk menata pemerintahan
tapi kemudian yang ditonjolkan adalah pengetahuan untuk menata pemerintahan

tapi kemudian yang ditolak adalah pengetahuan untuk menata pemerintahan

Menurut pendapat saya polisi dan jaksa tidak cocok untuk kerja-kerja yang demikian.
Harusnya adalah orang-orang yang berlatar belakang birokrasi.
Karena tugas pencegahan adalah tugas pemerintah.
Jadi di RUU menurut saya ada banyak sekali hal-hal yang tentu akan melumpuhkan KPK kalau kemudian gagasan-gagasan itu memang akan dibahas dan kemudian ditetapkan oleh DPR ya.
Kemudian penyadapan, termasuk juga evaluasi kinerja pimpinan KPK, termasuk juga membuka ruang untuk melakukan SP3.
Itu adalah hal-hal yang selama ini sampai sekarang kita tidak pernah melihat apa basis argumentasi untuk memuluskan gagasan itu.
Sehingga gagasan itu nyambung dengan upaya memperkuat pemberantasan korupsi.
Itu kita nggak pernah lihat.
Anda lihat semua fraksi di parlemen sendiri agak kur setuju atau kur menolak sebenarnya?
Revisi Undang-Undang KPK dengan segala.
Sudah pasti setuju, Bos.
Itu 10 fraksi itu setuju.
sebenarnya nggak sepuluh fraksi ada sebelas
Kan selain ada partai politik, ada juga yang satu dari Indi kan, jalur independen kan.
Fahri Hamzah juga setuju.
Revisi Undang-Undang KPK gitu ya.
Nah, kita ngelihatnya begini, Bos.
Ini nggak ada angin, nggak ada hujan.
Tiba-tiba ini nggak masuk dalam program legislasi nasional prioritas ya di 2019.
Tiba-tiba muncul gitu kan.
Dan kemudian kedua, Bang Nasir enak bilang jangan khawatir.
Bos, gimana jangan khawatir.
Itu tanda kutip hampir semuanya.
Itu peran tersangkut dalam kasus korupsi yang ditangani oleh KPK.
Entah ketuanya, ketua partai politiknya, entah sekjennya, kemudian kadernya gitu.
Yang baik kader di menteri, kepala daerah dan sebagainya.
Artinya apa? Kita agak sulit percaya upaya-upaya untuk tanda kutip yang dianggap memperkuat.
Dipercayakan orang-orang yang sebel sama KPK.
Orang-orang yang ingin KPK dibubarin.
Jadi logika di kepala dia tuh bukan memperkuat.
Kalau bisa dilemahin aja deh bos.
Kita bisa dikendaliin.
Jadi itu yang kita baca begitu.
Kemudian kalau kita lihat di draft, ya tadi seperti Oce katakan, ini nggak ada aspek penguatannya sama sekali, bos.
Bayangkan misalnya kalau untuk nyadap lapor dulu ke dewan pengawas.
Nah kalau kita mau nyadap dewan pengawas, lapornya ke siapa?
Gitu kan. Kan jadi agak puyeng gitu.
Oke, kalau kata Bung Emerson 10 plus 1 tadi ya di DPR, tapi ada juga 10 plus plus 2, Bung Rocky.
Karena nampaknya istana kepresidenan juga agak.

Kita dengarkan dulu pernyataan Mensesnek Pratikno dengan Wakil Presiden Jusuf Kalla tentang revisi ini.
Sudah ditandatangani oleh Bapak Presiden.
Dan sudah dikirim ke DPR.
Bahwa DIM, daftar isian masalah yang dikirim oleh pemerintah.
Itu banyak sekali yang.
Mereview.
Revisi draft RUU yang dikirim oleh DPR.
Pemerintah sekali lagi, Pak Presiden selalu mengatakan bahwa.
Institusi KPK adalah lembaga negara yang independen.
Yang dalam hal pemberantasan korupsi punya kelebihan-kelebihan dibandingkan dengan lembaga pemberantasan korupsi yang lainnya.
Jangka waktu itu perlu kita evaluasi.
Apa yang sebaiknya.
Juga sebenarnya dalam kerangka memperkuat KPK itu.
Hal-hal yang sering dibicarakan orang, contohnya soal Dewan Pengawas.
Dewan pengawas itu jangan terlalu dianggap bahwa itu akan merugikan KPK.
Karena bisa saja memang pengawas itu akan meningkatkan kinerja KPK.
Contohnya kalau ada yang telat,
Jadi pengawas itu hanya untuk memastikan bahwa segala prosedur itu berjalan dengan baik.
Soal penyadapan contohnya.
Pemerintah setuju bahwa diatur.
Tapi yang kita setujui bukan meminta pengawasan, meminta persetujuan pengawasan.
Tapi harus diawasi.
Supaya penyadapan itu jangan sampai.
Merusak atau privasi orang secara luas.
Bung Rocky, 10 plus 2 kalau saya mau tambahkan.
Tidak hanya Fahri Hamzah plus Istana Kepresidenan.
Ini Anda lihat seperti apa?
KPK itu dibuat sebagai peralatan presiden untuk memberantas korupsi.
Itu dulu dalilnya tuh.
Karena dua peralatan yang ada itu nggak berfungsi.
Dibikin alat baru.
Jadi dia memang peralatan presiden.
Nah, sekarang presiden.
Mau memperkecil alatnya sendiri.
Dikasih alat untuk memberantas korupsi, dia potong kemampuan alat itu tuh.
Dikurangi cc-nya tuh.
Padahal justru mesti ditambah cc-nya.
Nah, ini masalahnya.
Karena presiden akhirnya nggak ngerti apa yang disebut independensi dari si.
KPK tuh. KPK independen.
Terhadap lembaga lain yang punya.

Presiden. Asbabun.
Usulnya begitu kok. Imperatif.
Etik KPK.
Ada pada penerimaan.
Rakyat terhadap KPK tuh. Jadi mestinya.
Presiden membaca legitimasi itu.
Pada rakyat. Itu awal Orde.
Baru kita kampanye buat itu.
Karena itu disebut sebagai extraordinary.

Dianggap itu bukan extraordinary crime.
Tapi dia jadi extraordinary karena dibandingkan maling.
Maling itu kalau dia mau dia bongkar misalnya garasi presiden.
Terus dia mau nyolong mobil SMK-nya presiden.
Dia berpikir bahwa dia kemungkinan ditangkap.
Karena dia nggak punya kuasa.
Jadi dia masih menghitung saya bisa ditangkap.
Dalam korupsi terbalik, dia tahu dia tidak mungkin ditangkap.
Karena dia surplus kuasa tuh.
Jadi itu masalahnya.
Jadi bukan soal ya ini kan yang apa namanya extraordinary cuman genosida segala.
Memang itu istilah hukum.
Tapi istilah etis adalah karena si koruptor itu surplus kuasa.
Maka dia mesti dicegah dan ditindak dengan cara extraordinary.
Extraordinary di situ.
Bukan pada koruptornya.
Lain karena dia punya kemampuan untuk menundukkan lawannya tuh.
Dia pasti takut ya anjing presiden menggonggong.
Tiba-tiba ada satpam masuk tuh.
Jadi dia berhitung bahwa dia bisa kalah.
Kalau koruptor dia berhitung dia nggak mungkin kalah.
Itu filosofinya begitu di awal tuh.
Nah, sekarang peralatan itu yang seharusnya dipakai oleh presiden.
Dia batalkan sendiri karena dia nggak ngerti konsep dasar dari KPK.
Sebetulnya dulu saya usulkan bahwa.
Pansel itu nggak perlu ada.
Presiden tunjuk aja sendiri itu.
Kalau presidennya punya surplus moral.
Itu masalahnya kan.
Kalau legitimasinya kuat, orang akan bilang oke, karena itu alat presiden.
Silahkan pilih, kami percaya tuh.
Tapi Anda setuju kan tadi diterangkan oleh Menteri Sekretaris Negara dan juga Wakil Presiden.
Bahwa ini sebenarnya untuk memperkuat KPK kok.
Supaya lebih prudent, supaya lebih baik.
Presiden juga setuju dengan DPR untuk memperkuat sama sama.
Fungsi-fungsi utamanya justru dipreteli oleh dirinya sendiri.
Apa yang diperkuat?
Jadi kekompakan apa yang Anda lihat di istana dan juga parlemen untuk kasus ini?
Kompak karena takut, dia akan makan pemiliknya sendiri, tuannya itu. CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News.
Ya, baik, kita lanjutkan dialognya. Tadi itu adalah soal perdebatan yang cukup substansial.
Soal revisi Undang-Undang KPK.
Yang juga masih menjadi salah satu tuntutan mahasiswa yang berdemonstrasi sampai dengan malam hari ini.
Untuk membatalkan begitu undang-undang KPK yang baru direvisi oleh DPR dan juga disepakati oleh pemerintah.
Melihat perdebatan yang tadi ya, mungkin saya ke Bung Agus dulu.
Ini kan banyak sekali memang sebetulnya pandangan pandangan publik yang resisten dengan undang undang KPK.
Melihat kemudian beberapa pendapat, opini.
Soal resistensi terhadap undang undang KPK.
Anda bagaimana sih sebetulnya melihat apa yang tadi diperdebatkan?
Atau mungkin selama ini yang kemudian publik merasa tidak tepat kalau undang-undang KPK ini kemudian disahkan.
Justru melemahkan KPK itu sendiri.
Anda melihatnya bagaimana?
Saya melihatnya begini.
Termasuk dengan apa yang disampaikan oleh.
Bang Rey tadi ya.
Bang Ray tadi bahwa sesungguhnya pertanyaan mendasar adalah apakah posisi dan situasi KPK saat ini adalah situasi yang paling ideal.
Banyak yang harus dievaluasi evaluasi.
Misalnya apa itu?
Ya termasuk yang saya sampaikan tadi bahwa ada poin kelima soal koordinasi.
Bahwa KPK itu tidak hanya nangkepin orang, tapi juga punya tugas supervisi.
Ini amanah undang-undang.
Ada tugas koordinasi dengan lembaga yang lain.
Jadi jangan biarkan KPK itu dibuat sakral sesakral mungkin.
Tidak bisa berbuat kesalahan.
Siapa yang mengkritik KPK itu yang salah.
Dan itu juga bukan semangat reformasi.
Banyak yang menyampaikan bahwa KPK adalah anak dari reformasi.
Iya, tetapi jangan biarkan KPK ini justru menjadi tidak menjalankan spirit reformasi itu tadi.
Nah, dengan apa yang saya sampaikan tadi bahwa ada kekurangan-kekurangan.
Itu adalah pintu masuknya di revisi undang-undang, Mas.
Jadi jangan sampai Justru memperbaiki KPK.
Undang-undang itu perlu diperbaiki dengan sesuai konteks kekinian.
Ada perkembangan, ada perubahan.
Kita bisa melihat dari beberapa komisioner yang sebelum-sebelumnya juga.
Pertanyaan saya, apakah KPK sudah mencapai posisi ideal?
Bahwa indeks pemberantasan korupsi itu tidak diukur dari hanya berapa banyak jumlah orang yang ditangkap.
Tapi bagaimana sistem itu dibangun dan sebagainya.
Tapi mengapa kemudian revisi undang undang KPK Anda katakan menjadi pintu masuk untuk perbaikan KPK?
Sementara poin poinnya banyak dikatakan oleh publik mungkin ya sebagian.
Mengatakan justru itu melemahkan KPK itu sendiri.
Tadi Bang Rey sudah jelaskan ada dewan pengawas.
Begitu yang punya kewenangan yudisial misalnya.
Ada juga kemudian penyidikan dan lain sebagainya.
Itu Anda melihatnya bagaimana?
Ya kita tidak melihat dari poin-poin mana yang melemahkan KPK itu.
Kita bisa berdebat soal bagaimana struktur organisasi secara ideal.
Tetapi bahwa KPK perlu dievaluasi, apakah tidak perlu dievaluasi?
Pertanyaannya saya balik.
Apakah KPK saat ini dalam situasi dan posisi ideal? Kan tidak.
Oke, oke. Bang Rey, bagaimana menjawab itu?
Apakah KPK hari ini belum situasinya seperti apa? Apakah sudah situasi yang ideal?
Nggak ada yang ideal.
Kalau itu dasarnya.
CPR yang kita buat begitu aja nggak ideal ideal amat. Kalau misalnya.
Artinya perlu diperbaiki dong?
Bukan hanya KPK, makanya perlu diperbaiki.
Ke arah mana mau perbaiki.
Apakah arah yang seperti yang sekarang?
Apa ke arah yang dituntut oleh banyak orang. Misalnya apa?
Misalnya tuntutannya itu adalah KPK berhak menetapkan seseorang untuk disita harta kekayaannya jika terbukti korupsi.
Kan kira-kira gitu. Ini kan banyak pertanyaan nih.
KPK uang operasionalnya tinggi tapi uang yang dikembalikan rendah.
Ya rendah dong, karena memang ada kewajiban untuk menarik harta kekayaan koruptor.
Kalau sebetulnya ada ketentuan yang mengatakan bahwa seorang yang terbukti melakukan tindak pidana korupsi pada saat bersamaan dia harus mengganti dana itu.
Sesuai dengan putusan pengadilan.
Kan kira-kira gitu. Banyak uang yang bisa kita terima.
Kan kira-kira gitu tuh. Nah, pasal itu nggak ada.
Misalnya pasal yang lain mengatakan seorang koruptor itu tidak boleh lagi untuk menduduki jabatan yang sama pada periode tertentu.
Misalnya begitu ya, karena ia telah terbukti melakukan pengkhianatan terhadap amanah publik.
Nggak ada pasal itu, sehingga nggak mungkin lagi dituntut di dalam pengadilan gitu.
Yang terjadi kemudian oleh kita adalah mantan koruptor diponis masuk penjara.
Keluar dari penjara, menjabat lagi, dan korupsi lagi.
Itu bukan satu dua kali kasusnya terjadi seperti itu sekarang kan.
Nah, apa yang kita mengatakan begini? Apa itu salah KPK?
Yang nggak salah KPK, salah sistem, saya setuju.
Sistemnya apa? Ada sistem lain yang tidak kita bicarakan dalam konteks penguatan anti korupsi itu.
Apa itu? Sanksi.
Oh, sekarang sanksinya kalau kita lihat KUHP ini malah lebih ringan lagi, dituntut 2 tahun.
Iya kan? Bahkan ada yang mengatakan tidak perlu pakai hukuman penjara.
Cukup mengembalikan uang dan suruh kerja paksa dan seterusnya.
Misalnya begitu tuh. Kalau rangkaian ini menurut saya.
Rangkaian ini dilihat keseluruhannya, baru akan kelihatan.
Termasuk di dalamnya menurut saya, kalau kita tidak berani berbicara tentang memperbaiki kinerja kepolisian.
Juga pemberantasan korupsi ini akan selesai.
Kira-kira gitu loh. Nah, oleh karena itu mestinya kalau kita berani mengkritik revisi undang-undang KPK karena kinerja yang kita sebutkan itu tadi.
Dengan alasan alasan yang sama.
Mestinya kita harus lirik juga undang undang kepolisian dan juga kejaksaan gitu.
Misalnya target berapa kasus di kepolisian itu yang menumpuk, salah tangkap.
Belum lagi misalnya ada orang yang sudah terlebih dahulu dia pakan gitu ya, dan seterusnya itu gitu.
Kasusnya nggak naik-naik ke pengadilan udah berapa tahun dan seterusnya.
Kalau pakai alasan ada argumen itu, ya mestinya juga institusi polisi harus kita perbaiki.
dan seterusnya itu satu

Dengan organisasi macam seperti yang sekarang gitu.
Sebetulnya pertanyaannya, yang mau Anda wasi sekarang yang mana?
Masa Anda mengawasi dewan komisioner yang kewenangannya sudah dipretelin itu?
Kan buang buang energi.
Sementara yang sekarang memiliki kewenangan yang full, nggak Anda awasi.
Kan ini salah sasaran namanya gitu.
Yang mestinya sekarang adalah dewan pengawas ini diawasi.
Karena semua hampir seluruh kewenangan pro justisia berada di dalam dirinya meskipun tidak langsung.
Karena sifatnya mengizinkan dan tidak mengizinkan.
Kan kira kira gitu.
Sementara yang kewenangannya sudah tidak lagi punya kewenangan pro justisia.
Tidak lagi staf pada kedudukannya sebagai penyidik dan penyelidik, malah Anda awasi.
Nah, ini yang saya sebut sebagai salah sasaran.
Ya kan sekarang yang penting kan sebetulnya ini yang diawasi.
Bukan ini gitu loh kira-kira.
Nah, ini malah ini diawasi oleh ini yang kewenangannya nggak ada.
Istilah saya sekarang ini komisioner ini adalah apa namanya nganggur nih.
Nggak ada pekerjaan gitu.
Ini nggak ada pekerjaan malah diawasi.
Bung Agus ada pendapat yang berbeda soal struktur organisasi yang tadi sudah dijelaskan oleh Bang Ray Rangkuti?
Ya, artinya sebenarnya Bang Rangkuti sepakat dengan saya.
Sepakat dengan soal apa?
Bahwa KPK tidak dalam posisi ideal dan perlu dirubah.
Artinya bahwa revisi ini penting.
Nah, revisi ini penting dan bagaimana kemudian dikoreksi ya kita tinggal lihat.
Nah, terkait dengan struktur yang ada.
Bang Ray juga bilang bahwa dewan pengawas ini perlu diawasi.
Nah, artinya dewan pengawas saja perlu diawasi, berarti selama ini itu mengartikan bahwa komisioner juga perlu diawasi.
Artinya tidak boleh ada lembaga satupun yang tidak diawasi.
Nah, salah tangkap Anda itu.
Yang saya katakan itu adalah kalau semangat Anda mau mengawasi.
Yang diawasi yang perlu sekarang itu dewan pengawas ini namanya.
Nah, tapi sayangnya dewan pengawas ini nggak ada pengawasnya kalau semangatnya ngawas-ngawasin.
Itu maksud saya.
Tapi kalau semangatnya adalah.
Tidak dalam konteks begini.
Komisioner ini sebetulnya sudah punya self pengawasan sendiri.
Karena dia dibentuk dalam konteks kolektif kolegial.
Kenapa satu organisasi itu dibentuk dalam bentuk kolektif kolegial tidak bersifat struktural?
Itu juga ada alasan alasan filosofisnya.
Mekanisme pengawasan atau check and balances yang berjalan sejauh ini di KPK?
Di dalam yang disebut.
Bukan, di dalam yang disebut dengan sifat kepemimpinan mereka.
Kepemimpinan mereka itu kan kolektif kolegial. Tidak boleh.
Satu yang mengambil keputusan terhadap satu peristiwa.
Itu harus keseluruhan.
Jadi kalau ada mayoritas yang nggak setuju, nggak jalan itu barang.
Dan sebaliknya kalau mayoritas setuju itu jalan bareng.
Itulah sifat dari pengawasan di antara mereka.
Inilah yang membedakan dia dengan presiden.
Kalau pengawasan dari luar seperti apa?
kalau itu kan masih antara kolektif kolegial antara pimpinan kan
Itu kita berbicara tentang status kelembagaan.
Jadi kelembagaan ini akan ada dua di.
Setelah proses perkembangan demokrasi makin maju.
Sekarang ini ya. Namanya lembaga independen negara.
Satu lembaga independen kekuasaan.
Satu lembaga independen negara.
Dia betul betul bukan merupakan cabang yang disebutkan tadi.
Bukan eksekutif, Bukan legislatif, bukan.
Itu udah terlalu lama teori ini.
Teori perkembangan sekarang bukan lagi lima tiga cabang.
Sudah empat bahkan sampai lima cabang kekuasaan itu.
Selain eksekutif, legislatif, yudikatif.
Ada namanya lembaga lembaga independen negara.
Ada pers yang mandiri.
Setidaknya lima cabang kekuasaan sekarang.
Yang dalam negara yang demokratik ini.
Nah, negara negara demokrasi modern ini sekarang.
Memperkenalkan istilah yang namanya.
Lembaga negara independen.
Dia tidak masuk ke cabang kekuasaan eksekutif.
Dia nggak masuk ke cabang kekuasaan yudikatif.
Dia nggak masuk cabang kekuasaan legislatif.
Dia sendiri karena dia bekerja demi apa yang suka dengan bangsa negara.
Tidak dikoptasi oleh kepentingan partai macam macam gitu.
Nah, ini salah satunya adalah KPK.
Mestinya, itu maksud saya mestinya ya.
Yang lain adalah KPU.
KPU itu adalah lembaga independen negara.
Dia tidak di bawah presiden.
Dia tidak di bawah DPR.
Dia di bawah legislatif, yudikatif.
Nah, siapa yang ngawasin dia?
Sekarang kita bentuk namanya Bawaslu.
Bawaslu itu bukan bagian integral dari KPU.
Kan kira kira gitu.
Nah, maksud saya kalau Anda menganggap itu.
Mestinya dia tidak di dalam satu skup yang bernama organisasi KPK.
Dia badan tersendiri.
Lagi-lagi kalau kita mau mempergunakan pengawasan.
Lagi-lagi. Mengawasi itu. Iya, lagi-lagi.
Saya kan mau ngikutin alur logikanya dulu.
Kita buat pengawas deh.
Meskipun saya nggak setuju.
Bagaimana Anda membayangkan pengawas itu?
Mau di dalam apa di luar, kan kira kira gitu.
Nah, itu pertama tuh.
Nah, yang kedua yang saya mau katakan.
Kalau ia berada di dalam.
Mestinya secara organisatoris.
Penanggung jawab utama itu adalah komisioner.
Tapi oleh undang undang ini.
Justru komisionernya harus bertanggung jawab.
Meskipun tidak dinyatakan secara langsung dalam undang undang ya.
Terhadap dewan pengawas.
Karena di dewan pengawas itu dibuat aturan.
Salah satu kewenangan dewan pengawas itu.
Melakukan evaluasi terhadap dewan komisioner.
Sekali dalam setahun.
Artinya kalau saya punya kewenangan mengevaluasi.
Komisionernya wajib melakukan pelaporan terhadap saya.
Dalam sekali dalam setahun.
Masa ada komisioner sebagai institusi paling tinggi dalam sebuah organisasi?
Justru bertanggung jawab.
Ke dalam apa yang menjadi bagian yang sebetulnya.
Mestinya secara struktural di bawah dia.
Itu sama seperti kita mengatakan begini, Bung.
Anggota DPR itu.
Wajib membuat laporan kepada.
Badan Kehormatan DPR.
Di mana ada organisasi begitu?
Kira-kira gitu ya.
Itu maksud saya. Nah, oleh karena itu.
Yang paling mungkin ini dibuat sebetulnya bukan badan.
Badan yang tetap.
Dia itu ad hoc, itu satu.
Nah, yang kedua, kalau kita lihat.
Gejala umum pembentukan dewan pengawas terhadap.
Itu yang saya sebutkan, ada tipologinya.
Secara umum lembaga lembaga yang dibuat.
Badan pengawas di luar dirinya itu.
Ia bersifat struktural.
Artinya ada penguasa tunggal.
Contoh kepolisian, kejaksaan, presiden.
Itu semuanya kan sifat kepemimpinannya.
Yang kedua, dia punya cabang-cabang yang
Begitu besar dan besar.
Dan keanggotaannya bahkan ribuan.
Dan oleh karena itulah dibuat dewan dewan pengawas.
Satu, kalau komisi.
Kalau misalnya apa namanya?
Kalau kepolisian namanya.
Kompolnas kan. Kalau presiden namanya.
Anggota DPR. Tapi kalau sebuah
Organisasi yang tidak memenuhi unsur ini.
Kita lihat nggak ada dewan pengawasnya.
Contoh yang lain adalah Komnas HAM.
Komnas HAM itu ada nggak dewan pengawasnya?
Ada. Oke. Kira-kira gitu. Ya. Kenapa?
Bentuknya dengan KPK ini gitu loh.
Bung Agus, terakhir singkat saja Anda boleh.
Menanggapi dan juga menyikapi.
Gerakan mahasiswa yang mungkin saja ini kemudian.
Besok juga masih berlangsung, tapi kemudian.
PMI tidak di dalamnya. Silakan.
Tentu saja apa yang dilakukan.
Oleh mahasiswa kita.
Menghormati walaupun kita beda sikap.
Dan PMI juga tidak akan.
Berhenti pada proses kemarin, kita juga akan terus.
Turun di jalan.
Menyampaikan apa yang menjadi.
Kita anggap sebagai sebuah kebenaran.
Perjuangan harus terus.
Dilanjutkan, yang penting adalah.
Bahwa dalam proses demokrasi.
Ini perbedaan harus tetap.
Kita jaga sebagai.
Tidak memecah belah kita sebagai.
Entitas utuh sebagai.
Satu mahasiswa, tapi itu.
Membuka ruang diskursus baru.
Membuka ruang dialektika.
Di antara kita, di antara elemen-elemen mahasiswa.
Yang terpenting adalah.
Mencap paling benar.
Satu sama lain gitu.
Bung Rey, terakhir singkat saja.
Bagaimana Anda melihat gelombang
Mahasiswa ini dalam beberapa hari?
Saya nggak bisa prediksi karena ini.
Jujur mungkin genuine.
Kalau ini menurut saya.
Tapi apakah akan berlanjut atau tidak?
Wallahualam, saya nggak tahu.
Cuma harapan saya tentu saja.
Semua kita berpikir kembali.
Apakah betul betul KPK yang seperti ini yang kita inginkan?
Kita udah bahas.
Agak panjang lebar tadi, baik struktur organisasi.
Sp 3 macam macam dan seterusnya gitu.
Nah, oleh karena itulah.
Saya sih tetap berharap kpk.
Presiden punya, karena dia.
Masih punya kewenangan yang ekstra namanya.
Perpu itu. Perpu ya? Ya, dia bisa mengeluarkannya.
Pernahkah kejadian? Pernah.
Pak SBY saat itu menyetujui.
Pemilihan kepala daerah secara langsung kepada DPRD.
Semua orang protes tanpa ke jalan.
Hanya melalui media.
Dunia sosial. Tapi itu pun cukup.
Bagi Presiden SBY untuk.
Mengatakan saya keluarkan perpu, kita kembali.
Ke pemilihan langsung sebagaimana semula gitu.
Saya sih berharap Pak Jokowi.
Juga kalau betul-betul punya niat.
Dalam kerangka memberantas korupsi itu.
Dia bisa mengeluarkan perpu.
Kita perbaiki KPK-nya dengan.
Yang saya sebutkan tadi. Perberat hukuman.
Koruptor, sita harta kekayaannya.
Miskinkan mereka. Oke, kita akan.
Lihat seperti apa kemudian perkembangan ke depan.
Bang Ray, terima kasih banyak sudah hadir malam hari ini di Breaking News.
bung agus terima kasih banyak sudah hadir
Di Breaking News malam hari ini.
Dan Ketua DPR RI Bambang Susatyo.
Akan membuka ruang dialog kepada seluruh elemen.
Masyarakat dan juga mahasiswa terkait pengesahan.
Beberapa rancangan undang-undang.
Yang masih ditunda di DPR. Bahkan
Bambang menegaskan pihaknya
Siap membuka ruang dialog selama 24
Jam ke depan. Dan berikut.
Kutipan wawancara CNN Indonesia dengan
Ketua DPR Bambang Susatyo.
Pak Bambang, Anda mengatakan bahwa
Semua permintaan mahasiswa.
Yang disampaikan dalam.
Unjuk rasa, katakanlah sejak
Kemarin di Yogyakarta menjadi
Epicentrumnya saat ini di Jakarta.
Yang kemudian Anda sampaikan sudah dipenuhi?
Bukan poin. Yang pertama.
Kami sudah memenuhi permintaan.
Agar sejumlah undang-undang.
Yang pertama adalah.
Rancangan Undang-Undang KUHP.
Yang kedua adalah rancangan undang-undang.
Permasyarakatan. Nah, itu sejalan dengan apa
Yang disampaikan oleh Presiden.
Meminta agar 4 undang-undang ditunda.
Sementara yang duanya lagi.
Undang-Undang Pertanahan dan Undang-Undang.
Selesai pembahasan tingkat satu sehingga.
Otomatis tidak perlu penundaan karena.
Memang belum selesai.
Jadi ini juga saya luruskan juga.
Apa yang berkembang di masyarakat bahwa
Kami di DPR sudah atau akan.
mengesahkan undang undang pertanahan
Sama sekali belum. Belum ada.
Pembahasan di tingkat satu sehingga.
Para petani bahwa undang-undang pertanahan.
Akan merugikan para petani, akan.
Disahkan di DPR itu tidak benar. Ya.
Karena bagaimanapun juga kami juga harus
Mendengar apa yang menjadi.
Dua tuntutan untuk penundaan.
Sudah kami laksanakan. Untuk
Itu saya menghimbau juga dari gedung DPR ini.
Kepada seluruh aparat keamanan.
Agar menangani adik-adik mahasiswa.
Ini dengan bijaksana.
Saya tidak mau ada jatuh korban.
Dari adik-adik mahasiswa karena mereka datang ke
DPR hanya ingin menyampaikan aspirasi.
Dan kepada adik-adik mahasiswa.
Saya minta juga jangan terprovokasi.
Tidak benar. Yang mengadu domba.
Di antara kita. Jelas.
Kami tidak mungkin bekerja.
Tanpa mendengarkan aspirasi.
Daripada masyarakat. Dan saya
Yakin dan saya percaya pemerintah.
Atau Presiden dalam hal ini juga.
Demikian. Sehingga kalau
Pemerintah atau DPR.
Tidak sepakat salah satunya.
Atas suatu rancangan.
Undang-undang maka tidak bisa jalan. Kepada
Seluruh mahasiswa sebaiknya.
Membubarkan diri karena tuntutan.
Yang adik-adik sampaikan.
Sudah kami akomodir dan.
Sudah kami laksanakan.
Pak Bambang, apakah Anda masih membuka
Ruang dialog malam hari ini misalnya?
Siap menerima dialog. Saya stop standby.
Di gedung ini ya sampai.
Para mahasiswa membubarkan diri dan pihak
Pihak keamanan bisa mengendalikan.
Situasi. Kalau misalnya.
Sekarang dilihat eskalasinya bisa.
Begitu besar. Apa kemudian yang
Anda ketahui dan
Kemudian Anda lihat?
Karena bagaimanapun ada tuduhan.
Sejak awal ada kekecewaan dari para
Mahasiswa. Kemudian ini.
Dipicu juga dengan pengesahan revisi.
Undang-Undang KPK. Kemudian.
Masyarakat menuduh pemerintah dan DPR.
Sudah tidak lagi berpihak kepada rakyat.
Apa reaksi Anda atas itu?
Dan melaksanakan tugas-tugas.
Sesuai dengan amanat undang-undang.
Sesuai dengan amanat rakyat.
Dan tidak mungkin kami lari dari situ.
Jadi apa yang kami lakukan atas
Kehendak rakyat dan kehendak masyarakat.
Baik, demikian breaking news.
Kami harus jeda dan kami akan segera.
Kembali dengan sejumlah informasi.
Yang lainnya bersama dengan rekan saya.
Dea Kartika. Tetaplah bersama kami.
Di CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia.